Oke. Kalau emang masih kekeh, masih yakin sama omongan lo, nggak masalah.
Gue bakal lupain semua permasalahan kita.
Asalkan Geng Warrior harus bubar.
Berani gak lo?
Warrior nyerah, men.
Buka aja dulu.
Ini bakal jadi simbol kalau emang geng warrior udah nyerah sama kita.
Serigala!

maksudnya yang paling baik adalah lo
Bagi Boy.
Sekarang gue harus cari petunjuk buat buktiin.
Ada nomor tapi nggak dikasih namanya.
Pasti Adriana sengaja gak kasih nama.
Tapi gue gak tahu.
Kalau aku teriakin kamu.
Papi kamu bakalan.

Dan dia pasti akan marah besar dengan kamu, Reva.
Coba aja. Gue.
Takut. Reva.
Aku tidak mau aku dengan kamu terus seperti ini.
Aku mau kita berbaikan.
Aku mau diterima di rumah ini.
Dan juga diterima oleh kamu.
Bego banget sih lo. Lu seenaknya bikin aturan kayak
Warrior ini. Berarti gue berhak dong kalau mau bubarin geng warrior ini demi keselamatan kita.
Sekarang geng kita udah punya musuh. Hah? Boy, tapi bukan kita yang cari masalah. Mereka duluan yang
Cari masalah sama kita. Iya. Keenakan juga mereka kalau diemin gini aja. Lagian gue gak percaya sama
Omongan mereka. Gimana tiba-tiba mereka datang masih ngincer geng kita. Walaupun mereka tahu geng kita udah bubar.
Cuy. Justru itu Boy. Kita harus tetap bersatu buat jaga diri, bukan malah bubar. Dan mereka
Punya ngutang nyawa sama kita. Ingat, mereka yang ngambil nyawa Vito. Lu pikir gue gak sedih? Lu pikir gue gak kehilangan Vito?
Lebih ngerasa kehilangan Vito daripada lu. Gue kenal sama keluarga mereka. Gue deket sama keluarga.
Mereka, lu kenal sama keluarga mereka, enggak kan? Nah, terus kenapa lu nggak balas kematian dia?
Kematian Vito itu bukan karena geng serigala. Tapi karena Tuhan. Kalau Tuhan pengen ngambil nyawa lo,
Hari ini juga bisa. Ngerti gak sih maksud gue? Lo gak usah ceramahin gue. Lex, lu tuh emang harus diceramahin.
Lu tuh cuma bisa mancing emosi doang. Dan selalu ngelanggar peraturan geng kita.
Malah cari kesalahan gue.
Sekali lagi lu mukul boy, urusan sama gue.
Lu belain dia. Iya, gue belain dia. Kenapa? Hah?
Udah. Gue gak mau kayak gini ya. Gue gak mau kita ribut kayak gini.
Namanya bukan warrior. Gue keluar dari sini.
Boy, Vito tuh meninggal. Dan dia sahabat kita. Terus lo mau maafin geng serigala gitu aja?
Vito juga nggak bakal terima, Boy. Iya, Boy. Haikal benar. Nyawa harus dibayar dengan nyawa. Salah satu.
Dari geng mereka harus ada yang mati. Tapi nggak usah pakai balas dendam juga, bro. Gini deh, kalian pikir aja. Kalau kita balas
Dendam sekarang, terus mereka balas dendam lagi, siapa yang mati?
Lo mau nyusul Vito? Enggak kan?
Debat ini melulu ya?
Gue yakin nomor ini pasti nomor yang tadi Adriana bilang cinta-cinta itu.
Iya, gue dapet nomor lu tuh dari Adriana.
Jadi gini ya, gue mau kasih tau ke lo kalau Adriana itu lagi dalam bahaya besar banget. Jadi kita harus tolong dia.
Adriana dalam bahaya.
Mendingan kita ketemuan aja, gimana?
Kita ketemuan di Komplek Puri Nirwana. Gimana?
Mau ke mana tuh anak?
Gue berani jamin, itu orang pasti gak bakalan berani datang ke sini.